Pembongkaran ini diawali dengan pertemuan perwakilan warga ex Kampung Bayam di kantor Kelurahan Papanggo, Jakarta Utara, Selasa siang.
Warga sepakat direlokasi ke Rusun Nagrak Cilincing usai tuntutannya dipenuhi.
Salah satu persyaratan warga adalah antar jemput bus sekolah bagi anak-anak ex Kampung Bayam.
Relokasi ex Kampung Bayam ini berkaitan dengan persiapan Piala Dunia U17 2023.
JIS menjadi salah satu stadion penyelenggara.
Sementara itu di lokasi pembongkaran, petugas Satpol PP dan PPSU Kecamatan Tanjung Priok membantu para penghuni membongkar tendanya.
Bu, seneng nggak nih Bu pindah ke rusun?
Ya, terpaksa aja, Pak, daripada nggak ada tinggal.
Ada tempat tinggal.
Emang yang Ibu inginkan itu apa sih?
Susun Kampung Bayam. Oh, Kampung Bayam. Iya.
Selasa sore, 19 kepala keluarga ex warga Kampung Bayam tiba di Rusun Nagrak Cilincing.
Usai mengisi data diri penghuni rusun baru, warga mengikuti pengundian nomor urut untuk menempati unit di Tower 3 Rusun Nagrak Cilincing.
Biaya sewa rusun bagi warga relokasi sebesar Rp505.000 per bulan.
sedangkan penghuni umum uang sewa rusun sebesar rp tujuh ratus enam puluh lima per bulan
hingga saat ini pemprov masih menggratiskan biaya sewa

Ini Pemprov masih menggratiskan biaya sewa.
Warga hanya diminta membayar listrik serta air sesuai pemakaian.
Mereka datang, mereka diundi dulu, nanti dapat apa, kita buat surat perjanjian sewa, buka rekening. Setelah itu mereka dapat.
Token listrik baru bisa menghubungi.
Karena unit hunian yang ada ini berbayar listriknya sudah.
Pelayanan semua gratis, nggak ada berbayar.
Kecuali air, kemudian listrik.
Sekarang kalau sewa kan masih gratis.
Warga masih berharap dapat menempati rusun Kampung Bayam yang berdiri di bekas tempat tinggalnya.
Kami harus di tenda gitu loh.
Yang walaupun kami statusnya itu sementara aja gitu.
Perlu tekankan kami sementara dan tetap akan memperjuangkan Kampung Dusun Bayam.
Tapi setidaknya jangan kayak seperti kemarin lah di jalanan.

kami maunya gratis gitu loh

Yang beredar di luar.

Ex warga Kampung Bayam akhirnya mau direlokasi Pemprov DKI usai permintaannya disanggupi.
Beberapa di antaranya fasilitas bus sekolah bagi anak-anak.
Serta nantinya dapat menempati rusun Kampung Bayam yang dibangun di area stadion.
Tim Liputan CNN Indonesia.